Iya, Bang Mamet. Apa? Air mineral 3. Oke, siap, Bang. Apa lagi? Ini bener nih. Mau disuruh pulang.
Banget sih Om Yul. Biarin, sekali-sekali nggak apa-apa.
Ide bos hebat. Masa burung kacer dibilang
Aduh bos, masa cuma muter-muter doang sih? Nggak makan-makan, lapar nih kita.
Mendadak, emang kata angkot. Aduh. Be, yang bener dong, Be. Ini bercanda aja sih. Enggak tuh gue lagi mau kesel. Ini kesel bilang-bilang.
Sekarang waktunya kita cari makan.
Gua kalau ngeliat si Dulo, gua kebayang burung gue. Ah, Met.
Temenan sama orang dendeman kagak asik, soalnya agama gue ngelarang buat dendaman.
Bang Yul punya ide.
Gimana kalau tuan bos cari bambu, habis itu bambunya kasihin ke Memet. Terus si
Memet suruh jajan dah tuh, belanja apaan kek di warung itu. Kalau Memet gede nih, Memet pengen. Met,
Aduh, ditinggalin, jangan ditinggalin bu.
Ya. Ngapain sih? Iya, ikut. Masa nggak ada temen di rumah?
Eh, sini. Apaan? Tahu gua Akila sama Ratu itu di jalan.
Mulu sama si Andrew sama si Dulo. Kita harus balas dendam.
Jai, Jai, mau tahu nggak? Keren. Dendam lu jelek. Parah lu, Met. Emang nih dia nih. Bentar. Mang.
Tapi punya ide. Kalau di luar jangan panggil gua mama. Aduh Joy, kasih tahu.
Kalau di luar panggil gue Joy aja. Joy.
Biar kelihatan sepantar.
Bentar deh. Kalau Om.
Manggil dia Joy, berarti Memet.
Panggil om tapi aja.
Kan bener kan? Kalau urusan songong sama makan.
Itu dia tuh nomor satu.
Iya. Bisa diem gak?
Gimana sih lu, Be?
Lu yang punya ide, lu yang lupa.
Bentar dong. Gimana kalau kita duluin
Si Andro sama Dulo ke warung makan. Wah.
Berarti kita makan-makan dong, Be.
Bener kan, Be? Makan songong.
Dia nomor satu.
Jangan bawa status ya. Mau nggak diajak main? Oh, main.
Iya. Oh, ditinggal.
Udah, Met, kita ke warung makan yuk.
Kan gue gak ada teman aja.
Harga diri.
Ada warung tuh.
Kebetulan perut lapar, makan ah.
Wait, itu kan si Memet tuh.
Dul, ini gue udah tanya.
Kenapa lu nanya lagi sih? Udah.
Udah, ikutin aja.
Anak baru aja lebih cerdas daripada lu.
Kalau urusan makan sama jalan-jalan pasti gua kalah.
Sama Memet mana? Noh. Aduh.
Bener nih. Ya Allah, aduh.
Nggak cucu cowok, nggak cucu perempuan.
Mau ikut sama Engkang. Mau ikut?
Aduh, nambah lagi deh budget makan. Waduh, geseran dong. Ah, iya. Met, lu punya tongkat tuh. Ada TB. Iya, TB-nya mana?
Pulang disuruh mak. Ngapain? Ye, nanya mulu ya. Sini Mau pulang? Iya. Iya enggak.
Ya. Iya, Bang. Teh, kita mau pesan makan teh. Tiga. Makan pakai apa, Bang?
Masukin aja semua di situ. Ayam goreng. Ayam goreng. Abang pakai apa? Lauknya ada apa aja teh?
Banyak, ada semur, rendang, sayuran. Sayuran juga ada. Masukin semua di piring. Oke, siap. Iya. Apaan sih? Ini yang baik.
Aja. Lu tinggal makan aja, bawel banget. Lu masih raguin gue suruh pulang lu. Oh, iya. Gue ngajak.
Main nih. Enggak. Iya. Ya, gua nggak temenin nih. Iya. Bang Memet. Nah, satu lagi dong. Cepet amat. Satu lagi. Satu lagi. Iya. Satu lagi kan masih di belakang.
Banyak banget jajannya. Bos, kita jangan mau kalah, Bos, makanya. Oh, tenang aja. Ntar.
Kita akan makan nasi lauknya lebih enak daripada mereka. Deal? Deal? Deal. Deal. Itu dia yang gue mau.
Sih, Met? Sebelum makan, yang baik itu harus baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim.
Udah cuci tangan belum? Belum. Teh, teh. Banyak banget aturan. Teh. Teh. Iya Bang Mamet.
Apa? Air mineral 3. Oke, siap, Bang. Apa lagi? Ini bener nih. Mau disuruh pulang. Nanya doang. Mau main di rumah.
Tinggal lu. Tiga ya, Teh. Satu lagi ya, Teh. Pegang dong. Udah tua males banget megang.
Ya, Bang. Teh, saya mau nambah ayam 3. Iya, siap, Bang.
Jadi jangan banyak ngomong. Gua nggak bawa duit Tinggal makan. Emang lu punya duit? Iya. Nih pegang nih. Alhamdulillah. Alamin. Teh. Teh. Iya, Bang. Aduh, aduh. Makasih ya, Teh. Sama-sama. Balik lagi ya, Bang. Iya. Dipanggil Bang Memet. Aa Memet.
Udah gitu doang. Udahlah, mau ngapain, mau cuci piring? Wah, nyuci piring kok. Udah, yuk. Ya. Kok mereka kagak bayar, Bos? Iya, pergi gitu aja. Ya.
Ilah, hei, hei, lu pada norak banget sih. Di situ kan ada Akila. Ya Akila lah yang bayar. Kepo amat.
Kayak netizen lu pada. Kagak mungkin, Bos. Akila kan perempuan. Ih, pasti Kong yang bayar.
Itu benar juga sih. Benar juga ya.
Pasti karena tongkat sakti itu, Bos. Betul tuh, betul. Buktinya aja tadi tukang warungnya setuju-setuju.
Aja pas diketok pakai tongkat itu. Bener tuh. Oh, tongkat sakti, tongkat sakti. Oke, kalau kayak gitu, gue mau.
Ya Rabbi Bil Mustafa balik makosidana. Memet Bang Jali bidadari. Ini. Marah lagi.
Met, tadi gue lihat-lihat lu abis dari warung makan ya? Iya dong. Oh, enak kenyang. Tadi gue lihat-lihat.
Juga lu habis makan kagak bayar. Rahasianya apaan sih? Oh, rahasianya. Nih nih. Tongkat ajaib. Wah, serius? Serius lah.
Itu tuh tongkat ajaib tuh dari kakek buyut kita. Waduh. Coba. Hah? Enggak boleh. Galak amat sih kayak anjing pudel. Tapi
Tapi gue lihat-lihat tongkatnya bercahaya-bercahaya gitu ya.
Makan. Oh, serius? Kan lo lihat tadi, tok tok sekali, piring tiga keluar.
Tok tok dua kali, set, ayam nambah. Tok tok ketiga, air mineral. Tok tok keempat, itu warung buat kita. Waduh, bisa gitu ya?
Tujuh. Eh, Met, walaupun mahal, walaupun murah, tetep gua jabanin. Berapa harganya? Maaf ya.
Kita mau rapat dulu. Ih, ini pakai rapat. Oh. Emangnya lu punya duit berapa sih buat bayarin tongkat ajaib?
Sebentar. Urusan duit mah gampang. Merah tuh. Merah. Oh. Waduh, banyak tuh duit buat gantiin burung. Pas nih segini.
Buat burung, Met. Ah, siniin. Masih ada 200. Joy. Joy. Ini kan buat burung. Mau nggak ditemanin?
Joy. Ngancemnya serem ya. Ah, mau pulang, Joy. Semuanya buat Ayo, Joy.
Apa? Marah. Enggak, Met. Asam urat kumat tuh. Kesel. Asam urat. Oh, mau dipanggilin ojol.
Duit udah di lu. Tongkatnya mana? Oh, tongkatnya nih. Sini ya. Nah. Mau pulang? Enggak. Jangan marah dong. Enggak. Enggak. Senyum. Marah jelek.
Senyum aja ya. Iya. Bisa, bisa, bisa. Betul ya? Iya. Yuk, hati-hati. Iya. Tapi kan burung. Ah, diem. Nah, Dul, Tong. Mantep nih. Ini tongkat.
Udah jadi milik kita. Langsung aja kita.